Pendukung tilang elektronik. Kamera statis ini banyak dipasang di traffic light di 59 titik. Kemudian ada pula kamera di mobil patroli. Nah, sedangkan mobile gadget Etle merupakan alat khusus yang dibawa anggota Satlantas Polrestabes Surabaya. Bentuknya mirip handphone. Metode penindakan berbasis mobile gadget Etle ini sempat dicibir masyarakat.
Pasalnya masyarakat curiga polisi hanya mencari-cari kesalahan mereka selama berkendara.
Namun Kasat Lantas Polrestabes Surabaya, Kompol Arif Fazlur Rahman,
Menepis anggapan bahwa semua polisi dengan handphone bisa memotret setiap pelanggar lalu lintas.
Hanya beberapa anggota yang disprintkan.
Jadi tidak semua petugas.
Jadi ini menepis asumsi atau.
Menepis asumsi semua anggota bebas menggunakan handphonenya masing-masing.
Jepret, jepret, jepret, tidak seperti itu.
Jadi ini bukan handphone, bukan HP, tapi alat khusus ya.
Makanya kita menyebutnya ini adalah gadget.
Kalau mungkin handheld itu tidak familiar, kita sebut ini adalah gadget ataupun gawai.
Kalau bahasa Indonesia.
Ini gawai khusus yang dirancang hanya untuk melakukan membantu petugas mengabadikan.
Dan berkomunikasi langsung dengan back office.
Dalam setiap berpatroli, satu tim berisi dua polisi.
Satu sebagai pengendara, satu lagi yang memotret pelanggar.
Hanya pelanggaran yang kasat mata saja yang bisa ditindak.
Misalnya tidak mengenakan helm, kelengkapan kendaraan tidak lengkap,
Melanggar rambu sampai marka.
Hasil foto itu lantas dikirim ke sistem untuk diverifikasi melalui sistem ETLE.
Bagaimana dengan suara masyarakat?

Soalnya kan nanti pasti ada fotonya seperti.
Ya, itu bisa memicu masyarakat buat lebih disiplin di jalan.
Kadang memang masih banyak di jalan itu orang yang masih menggampangkan keselamatan diri sendiri.
Kayak nggak pakai helm.
Bahkan sama anaknya itu, anaknya nggak dipakein helm.
Kan kasihan kalau memang sayang anak kan harusnya dikasih pengaman lah. Kita adanya E-Tilang atau tidak, kita patuh, Bapak. Kita taat peraturan dan taat dan tahu undang-undang, Bapak. Arief meminta masyarakat tak perlu resah dan takut selama patuh pada aturan berlalu.
kita adanya etli atau muda kita patuh bapak
Sehingga menghilangkan potensi suap atau sogok. Sejauh ini.
Gadget Etle masih ada 5 unit dan dalam tahap uji coba. Miftah Farid, Andreas Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.